Mang ini ada aja deh.
Stok saya masih banyak, Mang.
Kalau gitu saya gak jadi beli.
Yaudah gak apa-apa, Mang.
Ada saja halangan.
Tapi mudah-mudahan tahun ini, Kusoy.
Inilah Ramadan pertama.
Bapak teh bisa puasa pol.
Amin ya rabbal alamin.
Bapak punya pekerjaan.
Kerja sama kamu.
Bapak merasa jadi kepala rumah tangga.
Beribadah rasanya plong. Sama Pak Saum. Saya juga.
Rasakan seperti itu. Tahun ini tahun yang sangat luar biasa. Amin. Saya bersosialisasi.
Berguna buat orang-orang. Ibadah rasanya plong. Amin ya Allah. Mudah-mudahan Kusoy. Ya, kita sama-sama berdoa.
Biar dimudahkan oleh Allah, Pak Saum. Amin. Mudah-mudahan.
Kalau besok Asobri nggak bisa beliin.
Dede cantik cincin yang besar.
Gak apa-apa, A.
Dibeliin cincin juga Dede teh udah senang.
Dede jadi gak sabar nunggu besok, ah.
Ini sekarang Asobri lagi di warung Kang Koswara.
Ya sudah.
Assalamualaikum Dede cantik.
Kalau kalian ketahuan tidak puasa.
Alhamdulillah.
Pak Bendahara nggak mau bayar gaji saya.
Nyari bendahara pelit, dapatnya yang super pelit.
Udah, kamu pulang saja.
Nanti petugas hansip yang akan mengantar gaji kamu.
Saya permisi dulu.

Saya.
Assalamualaikum.
Jajang.

Utang, belum gajian. Insya Allah kalau saya gajian pasti saya bayar utangnya. Enggak apa-apa, Kang.
Ya, Jang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayur. Yur. Perabot, bapak-bapak, perabot. Sugar, sugar. Sugarnya.
Mang. Berapa? 5.000 aja. Udah bisa bikin sehat, seger lagi. Biar Mang tambah semangat. Mahal.
Atuh. Bayarannya boleh saya tukeran nggak? Tukeran sama apa, Mang? Sama pembalut.
Mang ini ada aja deh. Stok saya masih banyak, Mang. Kalau gitu saya.
Gak jadi beli. Maaf. Ya udah nggak apa-apa, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum, Pak Kamtib. Waalaikumsalam.
Kalian tiap hari selalu makan mie? Gara-gara Bos Idan, Pak Kantip.
Bos Idan teh duitnya nggak berseri. Tiap hari kita ditraktir. Kita sampai kecanduan mie. Kecanduan?
Minyak kamu kasih apa?
enggak dikasih apa apa pak hamtip

Kayak bumbu biasa, bumbu yang ada di dalam kemasan, nggak ditambahin apa-apa lagi.
Kok bisa kecanduan?
Ke rumah orang tua saya.
Jangan sampai saya nanti selidiki bisnis kamu selama ini.
Kamu mau menghancurkan generasi muda Ciraos?
Astagfirullahaladzim. Saya nggak mau bisnis haram seperti itu, Pak Kamtib.
Kalau yang bisnis narkoba.
Mah bukan Bos Idan, tapi Inin.
Kamu jangan mengalihkan isu, Sep.
Saya sudah paham trik-trik pengalihan isu seperti ini.
Beneran, Pak Kamtip.
Kalau Pak Kamtip nggak percaya, tanya sama Kang Dudung.
Jangan ada yang tahu kalau saya sudah tahu.
Saya jalan dulu.
Iya, Bu. Kamu teh dari mana?
Abis dari taman bacaan.
Pinjam buku tentang komputer.
Kita kan gak punya komputer, Den.
Mulai hari Senin besok.
Belajarnya pindah ke rumah Bu Guru Yola.
Mau diajarin tentang komputer.
Kan di rumah Bu Guru Yola ada komputer.
Itu cuma alesan, Den.
Biar lebih dekat sama rumahnya Dokter Clara.
Kalau kamu ngelihat bapak mampir ke rumahnya dokter Clara.
Sampai jumpa.